Berdasarkan analisis sektor transportasi merupakan penyumbang polusi terbanyak di Jakarta.
Oleh karena itu, Sigit mengatakan pihaknya mendorong penerapan uji emisi berkala.
Untuk menjadi solusi jangka pendek polusi udara di Jakarta.
Hal itu disampaikan saat media briefing di Kementerian LHK di Jakarta pada Minggu.
Sementara itu ada 8 rekomendasi penelitian Vital Strategic.
Untuk mengurangi pencemaran udara di Jakarta.
Pertama yaitu pengadaan kendaraan operasional listrik.
Kedua, pengetatan standar emisi menjadi Euro 4.
Ketiga, pengadaan bus listrik Transjakarta.
Keempat, uji emisi.
Kelima, peralihan dari angkutan pribadi ke angkutan umum.
Ketujuh, pengendalian debu dari konstruksi.
Dan terakhir adalah larangan pembakaran sampah terbuka.